Ada lebah di jalanan Kota Bandung, Jawa Barat.
Bukan lebah sungguhan ya.
Melainkan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan putra bungsunya Arkana Aidan Misbah.
Yang kompak memakai kostum lebah.
Sementara sang istri Atalia Praratya mengenakan kostum kupu-kupu.
Bersama ratusan peserta dari 27 kota dan kabupaten se-Jawa Barat.
Kang Emil dan keluarganya mengikuti arak-arakan karnaval budaya.
Dari Monumen Perjuangan Rakyat Jawa Barat hingga ke halaman Gedung Sate Bandung.
Karnaval budaya yang merupakan bagian dari West Java Festival 2023 ini.
Digelar pada Minggu pagi.
Karena temanya adalah Serangga Jawa Barat gitu ya.
Saya pakai lebah dan seumur umur baru sekali juga.
Jadi kalau ada lucu-lucuan ya mohon maaf lahir batin.
Keunikan ragam kostum yang ditampilkan peserta.
Tersendiri bagi masyarakat yang memenuhi sepanjang jalan yang dilewati karnaval.
Sebelum menutup acara, Ridwan Kamil menyempatkan diri untuk menyapa masyarakat.
Sekaligus berpamitan karena pada 5 September besok.
Dirinya akan selesai bertugas sebagai Gubernur Jawa Barat.
Tak hanya di halaman Gedung Sate.
Kang Emil kembali berpamitan kepada warga Jawa Barat.
Di konser West Java Festival 2023 di Stadion Siliwangi, Bandung, Minggu malam.
Di atas panggung, Kang Emil berterima kasih dan memohon maaf kepada warga Jawa Barat.
Tapi berkat doa-doa rakyat Jawa Barat.
5 tahun saya lalui.
Tekad kuat.
Walaupun COVID melanda.
Walaupun Eril sudah tidak ada.
Provinsi ini adalah provinsi terbaik di Indonesia.
Ridwan Kamil pun sudah mulai berkemas untuk meninggalkan rumah dinas Gubernur Jawa Barat.
Kang Emil mengaku.
Memiliki banyak pengalaman dan kenangan di Gedung Pakuan Bandung ini.
Termasuk kenangannya bersama mendiang putra sulungnya.
Emeril Khan Mumtaz.
Setelah masa jabatan Ridwan Kamil selesai,
Posisi Gubernur Jawa Barat akan digantikan oleh penjabat Gubernur B. Triadi Mahmudin.
B saat ini masih menjabat sebagai Deputi Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden.
Selain Bey, Presiden Joko Widodo juga sudah menunjuk sejumlah penjabat.
Gubernur untuk menggantikan gubernur yang berakhir masa jabatannya tahun ini.
Para penjabat gubernur tersebut akan dilantik dalam waktu dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.